Maaf, apa benar ini yang namanya Bang Harun?
Perkenalkan, nama saya Sutisna, tapi teman-teman saya teh manggil saya Tisna aja.
Saya dikasih tahu sama teman saya yang bernama Purnomo, katanya Bang Harun mau.
Bun, ayah pergi dulu ya. Hati-hati ya.
Kok jalan kaki, Bun? Naik ojek dong.
Katanya mau berhemat.
Ini, pencitraan itu penting.
Biarpun kita sebenarnya cuma makan tempe.
Atau ikan asin.
Tapi di depan orang-orang kita harus selalu tanpa makan daging, ayam atau ikan, Bun.
Gue harus beliin HP bapak gue.
Gue jalan dulu ya.
Saya harus beliin HP bapak saya.
Sama Tisna aja ya, Bang, ya.
Tis, lu jemput Bang Harun, tetangga baru Pak Sopyan.
Pur, gua aja dah yang jemput Bang Harun.
Gue udah keduluan ngomong sama Tisna.
Tis, gua aja dah yang jemput Bang Harun ya.
Enggak ah, kan saya duluan yang dikasih sama Pur.
Ya, Bu Nur.
Halo Bang Ojak, bisa datang ke rumah?
Akhirnya ada juga.
Ibu nelpon Bang Ojak buat bapak ya?
Sama bunga juga kan, Bu?
Nanti abis Bang Ojak anterin kamu, ibu mau minta dianterin ke pasar.
Ibu mau masak rendang.
Memang udah ada yang pesan?
Semalam ada yang SMS.
Tapi pesanannya tidak banyak kok.
Berarti nanti malam Bunga sama Bapak nggak usah begadang buat bantuin Ibu dong.
Bapak juga.
Apa benar ini yang namanya Bang Harun?
Perkenalkan, nama saya Sutisna.
Tapi teman-teman saya teh manggil saya Tisna aja.
Saya dikasih tahu sama teman saya yang bernama Purnomo.
Katanya Bang Harun mau.
Bun, ayah pergi dulu ya.
Ini, Bang.
Antar bapak sama Bunga dulu.
Abis itu saya minta diantar ke pasar ya.
Satu aja, Pak, jangan langsung tiga. Kenapa memangnya, Bang Ojak? Masalah.
Lagi pula mau.
Kosan, kalau langsung naik.
Dua, apalagi yang gede-gede.
Jangan gitu dong. Kita kan sama-sama cari makan di sini.
Bang Harun, kalau ada objekan yang cocok buat saya, ajak-ajak ya. Sekarang bisnis lagi.
Sepi, boro-boro buat situ. Saya aja sekarang lagi kosong.

Ya. Kang, ya Pak. Jak, saya aja ya yang jemput Neng Bunga. Enak aja, orang Bu Nur.
Di sini, gue sekolah di sini. Setelah nikah.
Tinggal di sini. Ah, gua kagak percaya.
Kamu masih ada penumpang?
Bu Nur minta diantar ke pasar.
Buat saya aja tuh Jak ya.
Lu dagang di sini sekarang?
Babe mau ke mana?
Situ kenal sama Babe Naim juragan kontrakan?
Babe Naim, babe gue.
Gua anak pertama.
Kok ndak mirip?
Baru beli lauknya.
Kan masih pagi.
Kamu gak kerja?
Nanti teh agak siangan.
Oh, ada apa?
Ngobrolnya bisa di dalam nggak?
Ih, bisa dong. Yuk.
Lo, Tat, ada apa?
Lo berantem lagi sama laki lo?
Oh, seperti itu.
Iya, seperti itu.
Kamu mau minjem uang?